Berinvestasi bisa jadi mendatangkan imbal hasil untuk menutup defisit anggaran BPJS Kesehatan.
Namun bila salah dalam memilih instrumen investasi, defisit keuangan BPJS Kesehatan justru bisa semakin besar.
Karena itu, mari kita mengenal instrumen investasi.
Sementara pengertian investasi itu sendiri ialah bagaimana proses mengelola dana ke instrumen tertentu.
Dengan harapan mendapatkan imbal hasil di masa mendatang.
Dari sisi resiko, instrumen investasi sendiri terbagi tiga.
Ya, ini berisiko tinggi, sedang, dan rendah.
Contoh instrumen beresiko tinggi misalnya ialah saham.
Karena ini memang ketika Anda menginginkan imbal hasil yang cepat.
Tentunya Anda akan meletakkan uang Anda di instrumen investasi saham.
Namun ini juga berisiko tinggi.
Sementara yang risiko yang rendah ialah deposito berjangka.
Di mana Anda cukup menginvestasikan uang Anda di sana dengan imbal hasil bunga dalam waktu tertentu.
Kemudian uang tersebut bisa dicairkan kembali.
Dan itu tadi informasi ekonomi.